Pemerintah Indonesia mengatakan pada Kamis, 1 Oktober 2018.
Bahwa kabut asap akan mulai menghilang pada awal November.
Pasalnya, musim penghujan diperkirakan akan mulai tiba pada awal Oktober dan November.
Sehingga, hal ini dianggap akan menjadi alat paling ampuh untuk menghilangkan asap.
Bencana kebakaran lahan dan hutan serta bencana kabut asap melanda 6 provinsi di Indonesia.
Bencana ini sudah berlangsung kurang lebih selama 6 bulan.
Beberapa waktu belakangan, Singapura juga turut diselimuti kabut asap dari Indonesia.
Kabut tersebut menyebabkan masalah kesehatan bagi warga.
Seperti sesak napas dan mengganggu jadwal penerbangan.
Serta menutup sekolah-sekolah.